Akibat jembatan gantung nyaris ambruk, akses penghubung dua desa di Kabupaten Sukabumi terputus.
Saat musim penghujan, warga pun harus nekat melintasi jembatan yang sangat beresiko itu.
Sementara di Bogor, jembatan overpass Tol Bocimi yang ambruk terpantau belum dibenahi oleh kontraktor.
Sudah 2 tahun lamanya akses penghubung Desa Caringin Nunggal, Kecamatan Waluran,
Dan Desa Kadaleman, Kecamatan Surade, Kabupaten Sukabumi terputus.
Jembatan gantung yang menghubungkan kedua desa itu kondisinya kini nyaris ambruk dan membahayakan warga.
Saat musim kemarau seperti sekarang, warga bisa menyeberangi langsung aliran sungai dengan menggunakan sepeda motor. Ini udah lama putusnya, Pak Kades? Udah lama.
Namun saat musim hujan tiba, warga terpaksa nekat beradu nyawa dengan menggunakan jembatan gantung ini.
Warga mengaku sudah berulang kali mengajukan perbaikan kepada pemerintah daerah maupun anggota DPRD Kabupaten Sukabumi.
Namun perbaikan jembatan tidak juga terrealisasi.
Ya, memang susah, Pak.
Apalagi seperti air besar lah gitu ya.
Nggak bisa lewat ke mana, mau ke sawah, mau ke mana lah, nggak susah lah sama sekali.
Apalagi mau bawa motor, kereta seperti ke mana lah.
Udah berapa lama, Pak?
Sekarang udah hampir 2 tahun nggak bisa lewat.
Kurang lebih 1.750 KK.
Kalau jiwanya kurang lebih 5.000.
Pendidikan, juga akses perekonomian masyarakat.
Jadi saya berharap.
Ke pihak pemerintah kabupaten, provinsi, dan pusat.
Mohon jembatan akses masyarakat ini yang diharap-harap dari dulu cepat direalisasikan.
Sementara itu, jembatan overpass proyek Tol Bocimi yang ambruk di Desa Cemandi Hilir,
Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor.
Terpantau belum dibenahi oleh kontraktor.
Badan jembatan yang ambruk sepanjang kurang lebih 50 meter.
Masih nampak teronggok di lokasi.
Peristiwa ambruknya jembatan ini terjadi pada Jumat lalu.
Badan jembatan yang terbuat dari beton lepas dari katrol atau kren saat hendak dipasang.
Tiga orang pekerja menjadi korban, satu orang di antaranya meninggal dunia.
Petugas Polsek Caringin telah memeriksa sedikitnya 6 orang mandor proyek.
Dan menyelidiki dugaan adanya kesalahan prosedur dalam pengerjaan jembatan.
Tim Liputan Transmedia.